Menanggapi isu pelengseran pemerintahan Jokowi JK, Ketua Umum P3 Romahurmuziy menyatakan P3 akan berada di garis terdepan.
Untuk mengamankan pemerintahan saat ini untuk menyelesaikan tugasnya hingga 2019 mendatang.
Hal ini dilakukan P3 untuk menghormati konsensus yang berlaku di era reformasi saat ini.
Tentu P3 berada di garis terdepan.
Saya sudah katakan bahwa kita setelah reformasi itu memiliki konsensus di MPR.
Bahwa setiap pemimpin nasional harus menyelesaikan tahapan sampai dengan dia selesai.
Maka P3 berada di garis terdepan untuk memastikan bahwa Pak Jokowi harus menyelesaikan masa jabatannya.
Kenapa? Karena kita terlalu mahal biaya kita untuk membiarkan adanya upaya-upaya inkonstitusional apalagi menurunkan kepemimpinan nasional.